Untung aja aku berhasil kabur dari Naya.
Urusan yang satu udah selesai.
Stop, Pak, berhenti, Pak, di sini.
Itu beneran Kanesa?
Kok dia kenal sama Tia?
Bagaimana sih kalau jalan hati-hati dong.
Maaf ya Mbak, saya nggak sengaja Mbak. Maaf.
Mas, lanjut sama saya ya.
Mau ke mana Naya buru-buru gitu?
Mas, ikutin mobil yang merah itu, Mas.
Ya Allah, tangan kamu sampai dingin banget kayak gini, Nak.
Tante ambilin minum dulu ya.
Bentar, bentar, nak.
Tante Meli bantuin.
Pelan pelan pelan sayang.
Tapi ngomong-ngomong, kenapa sih kamu kok bisa ada di sini?
Tadi Om Vero ajak aku ke sini.
Dan Om Vero minta aku tinggal di sini untuk sementara doang.
Terus kenapa kamu bisa sampai kekunci?
Pingsan di kamar mandi.
Aku juga nggak tahu, Tante.
Pas aku pengen keluar.
nyuci baju siapa
Enggak kok, Tante, aku kok yang pengen cuci baju.
Iya, tapi masalahnya.
Nyonya itu kan ada di rumah dari tadi.
Nggak ke mana-mana. Masa iya sih sampai nggak tahu?
Kalau kamu itu kekunci di kamar mandi?
Mungkin Tante Gisel lagi sibuk di kamarnya.
Makanya nggak tahu aku kekunci di kamar mandi.

Jangan-jangan kamu tuh pingsan gara-gara lapar lagi.
Yaudah makan yuk.
Oh ya Tante, sekarang Om Vero.
Jadi tante panggil aku Tasya ya.
Jangan mending lagi.
Pak Vero itu pernah cerita sama Tante Meli.
Dia tuh suka banget nama Tasya.
Dan berharap banget nanti kalau punya anak.
Mau dikasih nama Tasya.
Oke, kalau gitu mulai sekarang Tante Meli.
gak ya yaudah sih

Untung aja aku berhasil kabur dari Naya.
Urusan yang satu udah selesai.
Stop, Pak, berhenti, Pak, di sini.
Aku harus temuin Kanesa.
Kak.
Ngapain Naya ke apartemennya Pak Vero?
Sebaiknya aku tetap di sini.
Kalau Naya tahu aku ikutin dia.
Dan aku juga gak mau terlalu ikut campur urusan pribadi Naya.

Sampai kayak gitu.
Cuman mau nganterin Tasya ke kamarnya.
Soalnya tadi Meli nemuin tasnya di kamar mandi.
tapi kalau itu
nanti dia akan
Kalau sampai anak ini cerita ke Meli.
Meli pasti bakalan.
Ngadu ke Mas Vero.
Kok bisa?
Aku cuma kekunci di kamar mandi.
Iya, tapi untung aja tadi.
Kalau enggak kamu pasti kekurangan nafas.
Syukur deh kalau kamu gak apa-apa.
Mungkin kamu kurang tidur.
Kamu istirahat di kamar.
Badan kamu segar.
Ada tamu tuh.
Bentar Nyonya, biar saya buka dulu.
Aku ikut ya.
Cuma buka pintu.